Lalu bagaimana antisipasi dan juga kondisi sebenarnya cacar monyet di Indonesia?
Kita akan berbincang dengan juru bicara Kementerian Kesehatan, Dr. M. Syahril.
Selamat sore, dok.
Selamat sore, salam sehat semuanya.
Dok, setelah WHO menetapkan status darurat kesehatan global cacar monyet,
Lalu bagaimana dengan statusnya di Indonesia?
Dan apakah status yang ditetapkan oleh WHO ini kemudian mempengaruhi kebijakan dan juga regulasi?
Yang mungkin diciptakan khusus di Indonesia, dikeluarkan khusus sebagai antisipasi cacar monyet.
Ya, Indonesia adalah bagian dari WHO.
Artinya kita akan ikut dan tunduk dengan ketentuan atau aturan yang dikeluarkan oleh WHO.
Sebenarnya WHO itu sudah memberikan peringatan.
Kepada kita di pertengahan bulan Mei.
Memberikan peringatan karena saat itu dunia yang melaporkan negara-negaranya hanya sedikit.
Tapi setelah saat ini 75 negara melaporkan dengan jumlah kasus yang 16 ribuan.
Adanya kematian.
Maka WHO mengumumkan sebagai darurat kesehatan global.
Nah, Indonesia sudah siap sejak awal ya.
Perhatian oleh WHO, kita sudah melakukan kewaspadaan-kewaspadaan.
Serta respon-respon yang memang diperlukan untuk kegawat daruratan secara nasional.
Sejauh ini respon apa saja, antisipasi apa saja, kesiapan apa saja yang memang sudah disiapkan oleh pemerintah.
Misalkan dalam hal peraturan atau regulasi dan juga infrastruktur kesehatan dalam menghadapi cacar monyet.
Contohnya nih dok, laboratorium kita sudah ada berapa yang terbekali untuk dapat mendeteksi?
Oke, ada dua global diaturnya, yaitu kewaspadaan internasional atau kewaspadaan global.
Kita mengikuti perkembangan perkembangan di dunia negara negara yang melaporkan.
Baik itu kenaikan kasusnya, angka kesehatan, hospitalisasi, ataupun kematian.
Yang kedua, atau di regional Indonesia.
Kita melakukan kewaspadaan di seluruh pintu masuk ya.
Baik itu bandara, laut maupun darat yang memang akan ada mobilisasi atau mobilitas dari negara negara yang terjangkit tadi.
Selanjutnya kita sudah memberikan edaran ya, baik kepada seluruh maskapai.
Ya, agar memberikan perhatian melengkapi dokumen untuk seluruh penumpang yang akan masuk ke Indonesia.
Kemudian di bandara atau juga di pelabuhan laut ada yang disebut dengan thermal scanner.
Karena salah satu gejala pasien ini adalah demam, ya, sehingga bisa diukur suhunya.
Kemudian kita memberikan edaran ke seluruh dinas kesehatan, pemerintah daerah, rumah sakit, termasuk puskesmas.
Untuk memberikan kewaspadaan juga manakala menemui gejala-gejala atau kasus-kasus.
Yang memang diduga ke cacar monyet ini.
Termasuk laboratorium, ya, kita sudah menyiapkan dua laboratorium di tingkat nasional.
Satu di Kementerian Kesehatan, yaitu di Litbangkes atau BKPK saat ini.
Yang kedua di laboratorium Institut Pertanian Bogor.
Jadi kedua laboratorium yang sudah disiapkan untuk bisa mendeteksi cacar monyet ini.
Dan selanjutnya akan ditambah lagi 9 sehingga ada center laboratorium yang bisa melakukan deteksi ini.
Baik, berarti Indonesia pemerintah ini mencatat orang yang masuk dari luar ke dalam negeri.
Kemudian juga sudah menyiapkan berbagai fasilitas kesehatan, rumah sakit dan juga laboratorium.
Terkait orang yang masuk dari luar negeri ke Indonesia, apakah ada treatment khusus?
Pada kasus pandemi COVID-19? Harus dikarantina terlebih dahulu atau seperti apa nih, Pak?
Ini agak berbeda ya, COVID-19 ini dengan monkeypox ini.
Kalau monkeypox ini itu tidak bisa dideteksi langsung seperti COVID yang bisa dengan antigen.
Nah, untuk yang monkeypox ini harus diambil sampel-sampelnya dari lesi atau cacar-cacar yang ada di kulit, di laboratorium.
Sehingga tidak dilakukan karantina bagi memang semua penumpang ya atau semua orang yang juga Indonesia.
Dari gejala yang terjadi pada tubuh hingga dapat terdeteksi atau masa inkubasinya kira-kira berapa lama?
Sehingga masyarakat bisa lebih aware, Pak.
Yang satu fase invasi namanya.
Fase invasi itu sekitar 1 sampai 5 hari.
Ditandai dengan gejala demam tinggi di atas 38 derajat Celcius.
Yang kedua, sakit kepala yang hebat, berat ya.
Yang ketiga adalah adanya limfadenopati atau pembengkakan kelenjar leher, kelenjar di ketiak maupun di selangkangan.
Ini fase invasinya.
Kemudian dilanjutkan dengan fase erupsi namanya ya.
Setelah 5 hari sampai ke hari ke-21.
Itu muncul ruam-ruam di muka, di tangan, di badan, kaki, yang ada kayak cacar itu loh Mbak ya.
Nah, di situlah yang paling infeksius yang bisa menyebabkan penularan melalui kontak langsung ya.
Antar orang ke orang atau melalui kontak tidak langsung.
Melalui pakaian, handuk, spray, bantal yang bekas dari penderita tadi terkena oleh orang lain.
Terkait penularan, dari informasi yang beredar, memang sebelumnya ini sudah kami bahas bahwa penularan ini dapat terjadi akibat hubungan seksual.
Apakah benar, Pak? Kami ingin mengkonfirmasinya kembali.
Nah, diduga ini adalah.
Karena hubungan mereka kepada sesama lelaki, tetapi bukan karena hubungan seksualnya ya Pak ya.
Tapi karena kontaknya.
Jadi orang itu sudah ada yang kita sebut bahasa erupsinya, ada ruam-ruam atau cacar di muka, di badan.
Begitu dia bersentuhan, terus kontak antara orang dengan orang itu, itulah yang menyebabkan penularan.
Jadi belum di.
Diekspos atau dipublish tentang penularannya melalui seksual seperti halnya HIV.
Baik, itu artinya penularan melalui kontak langsung.
Apakah jenis penularan lain seperti dari udara ini juga bisa menginfeksi seseorang terkait terhadap cacar monyet ini, dok?
Ya, bisa juga dengan droplet ya, tapi dengan waktu yang panjang.
Ya, droplet dengan waktu yang panjang.
Dan juga bisa bersentuhan kontak langsung.
Dengan binatang-binatang yang sedang menderita cacar monyet.
Contohnya melihat itu sendiri, primata yang lain atau tikus.
Dan juga memakan daging-daging yang memang karena ada cacar monyet yang tidak dimasak secara matang.
Berarti saya bisa simpulkan kontak langsung melalui droplet, walaupun memang dengan jangka waktu yang lebih lama.
Dan juga memakan daging-daging yang terinfeksi cacar monyet ya Pak.
Kemudian saya ingin
Ke bagaimana kondisi cacar monyet di Indonesia.
Apakah benar belum ada yang terdeteksi cacar monyet di Indonesia?
Atau memang sudah ada yang dikhawatirkan gitu Pak, yang diduga?
Jadi sampai hari ini belum ada kasus yang positif ya, konfirmasi namanya itu cacar monyet.
Ada 9 orang yang dulu diduga di awal bulan Juni sampai dengan akhir bulan Juni.
Tetapi setelah dilakukan.
Investigasi, pemeriksaan laboratorium, dan dilakukan pemeriksaan-pemeriksaan yang lain.
Ternyata kesembilan itu negatif.
Tidak ditemukan cacar monyet di dalam usapan sampel dari cacar yang ada.
Jadi dia hanya cacar air yang selama ini kita kenal.
Bapak, jika ada yang terkonfirmasi positif terinfeksi cacar monyet,
Apakah butuh perawatan khusus seperti pandemi COVID-19?
Karena kita hingga saat ini masih dalam pandemi COVID-19, Pak.
Ya, memang ini agak berbeda ya dengan COVID.
Kalau ini tetap ada di isolasi namanya.
Tapi berbeda kalau di rumah sakit itu isolasi di ruangan bertekanan negatif ya.
Tapi kalau untuk cacar monyet ini cukup di ruangan isolasi.
Yang penting dia terpisah dari yang lain.
Nah, masuk di rumah sakit tergantung berat ringannya ya.
Kalau dia hanya ringan, cukup dia diisolasi.

Seperti halnya isolasi mandiri dan terpisah dari keluarganya agar tidak terjadi kontak langsung.
Baik, kemudian untuk pencegahannya seperti apa?
Pemerintah terus menggalakkan bahwa protokol kesehatan yang selama ini sudah dijalankan sebenarnya ampuh untuk mencegah penularan.
Seberapa efektif nih untuk mencegah penularan cacar monyet?
Karena kan tidak hanya dari droplet kan, dari kontak langsung dan juga memakan daging yang terinfeksi, Pak.
Ya, pertama memang gerakan THBS, Mbak ya, perilaku hidup bersih dan sehat, menjadi pegangan utama, kebutuhan utama bagi kita.
Yang kedua, prokes. Kalau prokes ini bukan hanya untuk COVID, tapi seluruh penyakit menular.
Itu bisa kita cegah dengan itu.
Dan kemudian tentu saja karena cacar monyet yang terbesar penularannya melalui kontak langsung.
Ya, untuk berhati-hati masyarakat.
Orang yang demam tinggi, kemudian ada benjolan di leher.
Apalagi sudah ada.
Cacar di muka, di kulit, maka untuk tidak kontak pada yang bersangkutan.
Baik Bapak, terakhir himbauan untuk masyarakat, Pak.
Karena cacar monyet saat ini sudah ditetapkan sebagai wabah darurat internasional oleh WHO.
Ya, jadi buat kita semua jangan terlalu panik.
Ya. Artinya tanpa panik, kita tenang. Alhamdulillah saat ini kita belum ada kasus.
Dan kita semua harus.
Melakukan pencegahan dengan pribadi masing-masing, perilaku hidup bersih, prokes, dan menghindari kontak.
Dan jangan panik bila ada yang cacar itu, bawa aja ke puskesmas, ke rumah sakit.
Yang sudah kita siapkan standar-standar penanganannya.
Insya Allah cacar monyet ini tidak terlalu berat ya.
Nah, bahkan tadi disampaikan dia bisa sembuh sendiri.

ya kalau dia masih tinggal
Nah, tetapi kita tetap diberikan pengobatan.
Manakala ada efek samping atau infeksi sekunder.
Ataupun kepada pasien yang punya komorbid.
Sehingga untuk kita tetap tenang, waspada harus dilakukan.
Dan kita yakinkan pemerintah memberikan perlindungan penanganan secara keseluruhan.
Baik, juru bicara Kementerian Kesehatan Republik Indonesia, Dr. M. Syahril.
Terima kasih telah bergabung bersama kami pada malam hari ini di

malam hari ini di cnn indonesia newsroom